Hari pertama pembukaan ruas tol baru Wilangan Kertosono di Jawa Timur.
Pengguna langsung memadati jalan tol.
Gerbang tol dibuka sejak pukul 6 pagi selama 24 jam.
Dan gratis untuk ruas tol sepanjang 37 km ini.
Para pengguna jalan tol pun menyatakan waktu tempuh terpangkas menjadi jauh lebih singkat.
Meski berstatus fungsional, kualitas jalan tol dinilai memenuhi standar operasional.
Seperti permukaan jalan tol yang sudah rigid.
Konkret barrier, marka jalan, dan reflektor pun sudah terpasang.
Sementara itu, lampu penerangan tampak jarang karena mengikuti standar tol antar kota.
Yang memang penempatan lampu penerangan tidak seintensif tol dalam kota.
Adapun rest area terdekat terdapat di kilometer 597 serta 600.
Dan rencananya masih akan ditambah di kilometer 638. Ini tinggal finishing-finishing, kita Mbak lihat kan ini di
Karena kita kan akan sudah membongkar atau meloloskan gardu tol di Wilangan.
Sehingga yang di sini membayarnya adalah sampai dengan Wilangan.
Jadi dari Wilangan sampai Nganjuk itu free.
Begitu juga kalau misalnya orang lewat dari Wilangan terus keluar sampai di Warugunung.
Maka 37 km dari Wilangan sampai Kertosono itu free. Gitu.
Tidak ikut ke apa untuk dibayarkan.
Begitu juga sebaliknya.
Pekerjaan finishing pun masih dilakukan selama 24 jam.
Dan diperkirakan berakhir pada Januari 2019.
Lebih cepat daripada jadwal awal Juni 2019.
Ini Pak. Ini bagus, sangat lancar.
Terus cuma kurangnya ada pom bensin gitu.
Pom bensin murah. Ya. Oke.
Dari Semarang sampai sini.
semarang sampai nganjuk ya
3 jam. Semarang sampai Nganjuk.
Iya, dari Nganjuk.
Kalau dulu kan saya lewat Pantura, sering lewat Pantura, Surabaya, langsung Pantura sana.
Sekarang kan mau pulang lewat sini.
Biasanya nempuh berapa jam, sekarang jadi berapa jam?
Kalau sana 5 jam.
sekarang tiga jam
3 jam.
Karena termasuk fungsional, tarif jalan tol yang terbentang dari kilometer 631 sampai 671 ini masih gratis.
Hingga statusnya menjadi operasional.
Yang diperkirakan Januari 2019.
Melalui jalan bebas hambatan bagian dari Tol Trans Jawa, Jakarta-Surabaya ini,
Waktu tempuh terpangkas hingga menjadi lebih cepat.
Jarak Surabaya Madiun melalui jalur bukan tol biasanya ditempuh 5 jam.
Sedangkan melalui jalur tol ini ditempuh kurang dari 2 jam dengan kecepatan rata-rata 80 km per jam.
Wida Subianto, Nganjuk.
jangan lupa untuk berlangganan